Aksi dua remaja di Bekasi, Jawa Barat ini tidak patut ditiru dan bahkan bikin geleng-geleng kepala. Mukanya kelihatan.
Keduanya mencuri kursi tunggu di depan sebuah gudang perusahaan ekspedisi.
Kursi stainless sepanjang 2 meter itu kemudian digondol kabur dengan menggunakan sepeda motor.
Aksi pencurian yang terekam CCTV pada Jumat lalu ini menjadi viral di aplikasi pesan instan. Semenjak orang itu dia untuk apa dia nyangkut?
Akibat aksi dua remaja ini, karyawan dan konsumen kesulitan mendapatkan tempat duduk saat menunggu kiriman paket. Apa?
Aksi pencurian di lokasi ini bukan kali pertama terjadi.
sebelumnya dua undang undang yang diperlukan untuk mencuri paket ini
Unit motor hilang saat terparkir di depan gudang perusahaan ekspedisi yang sama.
CCTV merekam aksi seorang pria memasuki sebuah warung kopi di Jalan Letda Nasir,
Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, sambil mengacungkan celurit pada Jumat dini hari.
Sambil mengancam, pelaku meminta ponsel korban yang tengah minum kopi di lokasi.
Korban akhirnya menyodorkan uang.
Rp50.000 dan langsung dirampas pelaku.
Yang kemudian kabur bersama temannya yang menunggu di sepeda motor di luar kedai kopi.
Minggu siang pemilik warung memastikan ciri pelaku begal berperawakan tinggi dengan postur tubuh gempal.
Wilayah ini juga disebut rawan disatroni perampok dengan modus serupa.
Lantaran beberapa kali kejadian menyasar ponsel korban.
Lagi ngopi. Nah, lagi ngopi, jadi customer lagi main handphone.
Dari belakang sebelah sini itu dia.
Langsung ngeluarin barang bang, langsung ngeluarin celuritnya untuk minta handphonenya tersebut.
Kejadian ini sudah dilaporkan korban ke polisi dengan menyerahkan bukti rekaman CCTV.
Sementara kasus itu kini didalami oleh Satreskrim Polsek Gunung Putri.
Tim Liputan CNN Indonesia.